Badan Nasional Penanggulangan Bencana merilis beberapa daerah sudah memasuki kemarau dengan hari tanpa hujan panjang.
Salah satunya Provinsi Jawa Timur.
Dari 38 kabupaten kota, 24 di antaranya berpotensi kekeringan.
Beberapa titik bahkan sudah mengalami hari tanpa hujan hingga 72 hari.
Sebagian besar wilayah Jawa Timur sudah tidak mengalami hujan selama 60 hari.
Di antaranya di wilayah sekitar Surabaya, Pacitan, dan Madura.
Bahkan untuk wilayah Malang Selatan sudah mengalami hari tanpa hujan selama 72 hari.
Sementara puncak kemarau diprediksi terjadi pada bulan Agustus September.
Kondisinya untuk saat ini, sampai saat ini setiap siang hari memang tidak ada awan.
Jadi kemungkinan hujannya juga cukup sangat kecil untuk saat ini untuk wilayah Jawa Timur.
Selain dikarenakan memang adanya angin dingin dari Australia yang memasuki.
Wilayah Jawa Timur sehingga menyebabkan potensi pertumbuhan awan dan udara basah untuk wilayah Jawa Timur sangat kecil.
Untuk faktor lain sendiri memang biasanya untuk wilayah Jawa Timur kita perlu trigger atau gangguan yang cukup signifikan.
Untuk menyebabkan hujan seperti adanya tekanan rendah ataupun adanya pertemuan massa angin.
Yang hingga sampai saat ini kita amati belum ada.
Menghadapi kondisi ini, Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Provinsi Jawa Timur.
Sudah memetakan daerah yang berpotensi mengalami.
yang berpotensi mengalami kekeringan kritis
Yakni kondisi di mana setiap orang kesulitan mendapatkan pasokan air bersih kurang dari 10 liter per hari.
Dengan radius perolehan melebihi 3 km.
Hasilnya dari 8.501 desa, 566 desa berpotensi kekeringan kritis.
Sebanyak 199 desa di antaranya tidak memiliki potensi sumber air.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur antisipasinya juga.
untuk mencari air bersih yang lebih kering

Menunjang kebutuhan air bersih.
Jadi kita biasanya dropping air bersih itu di desa-desa itu.
Tiap hari satu rit itu 6.000 liter air tangki air bersih.
Kita juga bekerja sama dengan PDAM setempat.
Walaupun pelaksanaannya itu anggaran provinsi ada.
Anggaran BPBD kabupaten kota itu juga ada untuk musim kekeringan ini.
Jadi ini biasanya anggaran kabupaten dulu.
Kota kabupaten dulu dipakai dulu, setelah mungkin agak menipis.
Baru dia minta bantuan di provinsi untuk dropping air.
Selain dropping air bersih, BPBD bekerjasama dengan Dinas Cipta Karya.
Mengebor air tanah dan pemipaan.
Selain itu juga membagikan 900 tandon kapasitas 2 kubik per tandon.
Serta membagikan 3.000 jurigen untuk bantuan masyarakat yang mengantri air.
Tim Liputan CNN Indonesia.